Dokter hewan yang tewas diserang gajah di Waduk Gajah Mungkur dimakamkan di Wonogiri, Jawa Tengah.
Dokter hewan Esti Octavia tewas saat memeriksa gajah asuhannya di Waduk Gajah Mungkur.
Gajah jantan bernama Panamtu itu tiba-tiba mengamuk dan menginjak Esti yang terjatuh saat berusaha lari menyelamatkan diri.
Jenazah Esti Octavia diterima keluarga di rumah duka Desa Nadi, Kecamatan Bulukerto, Wonogiri, Jawa Tengah.
Korban rencananya akan melangsungkan pernikahan bulan Oktober nanti.
Setelah disemayamkan sekitar 5 jam pada Rabu sore, jasad Esti dimakamkan di Taman Pemakaman Umum desa setempat. Cerita pawangnya sama Mbak Via ini meriksa, terus gajahnya ngamuk gitu. Sama pawangnya suruh lari, pas lari katanya jatuh terus.
Seruduk apa gimana gitu, terus diinjak-injak, injak-injak kaca. Ingat saya sudah cukup lumayan lama, tapi pindah ke Wonogirinya barusan.
Nggak ada pesan sebelumnya pamitan itu nggak ada.
Enggak ada mau, kan kemarin hari Rabu kemarin kembali kan hari Kamisnya hari besar kan, di waduk banyak pengunjungnya gitu.
Dia berangkat dari sini juga biasa.